Bentar ya, aku temenin Haikal ke toilet dulu ya.
Yan, Yan, Kal, Kal.
Kalian mau pis barengan itu?
Ya Allah Gusti, pipis kok barengan.
Dado, berhenti makannya.
Kok teleponnya gak diangkat mulu?
Mudah-mudahan aja gak nanya Non Reva.
Bagas, mulai hari ini.
Detik ini juga kamu saya pecat.
Loh, kenapa saya dipecat, Pak?
Dan saya baru tahu sekarang.
Ya udah, kamu jangan banyak tanya lagi.
Kamu udah tahu kenapa saya pecat kamu.
Bagas ulat bulu. Konyol.
Saya dipecat, Bang.
Maksudnya saya yang dipecat.
Kirain saya yang dipecat.
Kasian juga tuh Bang Bagas.
Kayaknya gue harus buru-buru baikin Bagas.
Karena gue takut kalau nanti.
Dia itu marah dan dendam sama gue.
Itu bisa bahaya juga buat gue.
Telepon Bagas, Bagas.
Ada apa sih ibu telepon?
Astagfirullahaladzim, kamu dipecat. Kok bisa?
Ya ampun, Bagas.
Kasian banget sih kamu sampai dipecat gitu.
Ini semua gara-gara ulet bulu, Bu.
Kamu takut sama ulat bulu kok bisa sih?
Yang ada ulat bulu tuh takut sama kamu, Bagas.
Waktu kecil saya trauma, Bu.
Saya dijalin oleh teman-teman saya dengan kantong plastik yang isinya ulat bulu semua.
Ya, kalau misalkan gara-gara takut ulat bulu sih, saya nggak bisa membantu kamu, Bagas.
Ya kecuali nih ya, lusa kamu udah gak takut lagi sama ulet bulu.
Nah, baru bisa deh kamu kerja lagi sama saya.
Maaf banget ya Bagas ya, ya ampun kasihan banget deh kamu sampai gak kerja lagi.
Iya sih.
Ya udah, semoga kamu dapat kerjaan yang lebih baik lagi ya Bagas ya ke depannya ya.
Badan gede takut ulat bulu.
Hah, lo makan tuh ulat bulu, Bagas.
Lagian mana ada yang mau sewa lo jadi bodyguard kalau lo takut sama ulat bulu.
Gak akan ada.
Ah, malu-maluin badan.
Kamu berantem lagi?
Sayang, tunggu sebentar, sayang.
sebentar ini nggak seperti yang kamu kira

ini seperti yang kamu kira
Aku udah berusaha ngindar.
Tapi Rio sama Alex tiba-tiba datang dan mereka gak nyerah.
Akhirnya aku dihajar saya.
Oh, ya ampun.
Kayak gini.
Tapi beneran maafin aku ya.
Aku udah berusaha untuk tepatin janji aku sama kamu.
Tadi udah prasangka buruk sama kamu.
Soalnya aku udah nungguin lama.
Bete banget di situ.
Aku kira kamu ingkar janji lagi sama aku.

Aku bener-bener berusaha untuk gak menjadi.
Yang zaman dulu kok.
Aku gak mau ngecewain kamu lagi.
Dan untung tadi ada Boy.
Kalau dia nggak bantuin mungkin lebih dari ini kali parahnya.
Eh, tadi Boy bantuin kamu.
Jadi jangan marah lagi.
Enggak, cuma ini.
Udah makan ayo.
Helm aku sampai jatuh kan.
Ah, kamu sih. Ya.
Ini Dado makanya kelewatan banget ya.
Dari tadi nambah mulu.
Jadi takut gak cukup nih duit gue.
Kok kayak ada yang dipikirin gitu sih?
Oh, nggak apa-apa kok.
Yaudah, lanjut makan lagi aja.
Kal, selamat ya.
Thank you, man.
Cindy, selamat ya.
Pokoknya lo harus jagain Haikal terus.
Takut emosinya kambuh loh.
Bukannya Reva udah duluan ke sini?
Enggak, tadi emang kita sengaja itu datang duluan ke sini.
Soalnya kan habis dari rumah Reva kita nggak tahu.
Ternyata gue malah minta PJ kan sama Haikal sama Cindy.
Jadi kita juga gak direncanain.
Rencanain.
Mendingan lo duduk dulu terus pesen makan.
Mendingan gue pesan minuman aja.
soalnya gue mau makan bareng sama reva aja
Lo kayak nggak tahu jalanan Jakarta aja.
Iya, Boy, kan macetnya parah banget.
Mungkin Reva kejebak.
Terus dia nggak bisa salip-salip deh.
Emangnya lu, Dok, motor lu sih bisa selap-selip tapi badan lu nyangkut.
Gue boleh nambah nggak?
Ya, lu dong nambah mulu kayak mau bayar sendiri aja.
Perut lu kayak karung guni.
Bensin motor juga paling belum diisi.
Malah kasih sarapan ikan hiu.
Terus ini boleh nambah nggak?
Soalnya gue like banget makanannya.
Ih, dipakai nanya lagi.
Kasihan tuh badan lo.
Ih, gak apa-apa, keles.
Kalau Dado mau nambah, nambah aja.
Ini kan hari spesial gue sama Haikal.
Gue mau ngasih kalian PJ.
Jadi kalau kalian senang,
Gue juga makin seneng jadinya.
Udah pesen lagi.
Cindy, Haikal, makasih ya.
Coba lihat menunya lagi.
Aku nggak bisa nentuin nih yang mana ya.
Enak semua kayaknya.
sama yang ini juga

Temenin gue ke toilet yuk. Beb.
Aku temenin Haikal ke toilet dulu ya.
Yan, Yan, kal, kal.
Kalian mau pis barengan itu?
Ya Allah Gusti.
Dado, berhenti makannya. Reva kenapa?
Kok teleponnya gak diangkat mulu?
Kayaknya rahasia banget.